Tunggal putri Indonesia Bilqis Prasista mencatatkan prestasi gemilang dengan mengalahkan pebulu tangkis nomor 1 dunia Akane Yamaguchi di Uber Cup 2000.
Meski demikian, Indonesia harus mengakui keunggulan tim Negeri Sakura dengan skor akhir 4-1.
Kami kutip dari Detik Sport, Bilqis berjumpa Akana di partai pembuka laga antara Indonesia dan Jepang babak penyisihan Grup A Uber Cup 2022 di Impact Arena Bangkok, Thailand pada Rabu.
Pemain berperingkat 333 dunia itu menunjukkan tajinya dengan membuat Akane takluk di tangannya dalam permainan dua game langsung dengan skor 21.
Namun kemenangan Bilqis tidak diikuti empat pertandingan tim putri Indonesia lainnya dan membuat skor akhir 4-1 untuk kemenangan Jepang.
Dengan hasil ini, Jepang lolos ke babak delapan besar sebagai juara grup A, disusul Indonesia di peringkat kedua.